Terus kalian kerjain dulu ya.
Apa benar Haikal di rumah sakit?
Benar karena dipukuli sama geng musuh kalian?
Jawab aja, benar atau tidak?
Jadi benar selama ini.
Kamu sama Ian dan Haikal.
Punya geng motor?
Dan punya musuh.
Dan masih suka tawuran?
Bukan geng motor.
Tapi lebih tepatnya lagi komunitas motor, Pak.
Dan sebenarnya kita itu udah gak punya masalah lagi sama geng serigala.
Kita selalu menghindar dari masalah.
Kita gak usah lah berdamai sama geng warrior.
Lu harus ingat.
Tetep bakalan jadi musuh.
Itu gak akan pernah bisa dipercaya, men.
Gue harus kasih penjelasan lagi ke Raya.
Udah pada mau jenguk.
udah lo tenang aja
Udah lo tenang aja.
Gue bakalan nginep di sini temenin lo.
Iya, lu tenang aja, gue juga di sini kok.
Ah, nggak usah, Boy.
Gue bisa balik sendiri kok.
Tenang aja ntar.
Janganlah, kalian kan perempuan.
Gue yakin lo pasti percaya sama gue.
Gue gak ada niatan buat ngeroyok Haikal.
Bahkan Haikal yang mukulin gue duluan.
Gue juga gak tau mereka tiba-tiba datang.
Gak usah dengerin dia lah. Udah, cabut, cabut, cabut.
Lo.
Sih?

Sebenarnya tadi tuh gue udah jadian sama Mondi.
Terus kenapa lo nggak?
Udahlah, gak penting, Re.
Yuk kita cabut.
Bagus, bagus sekali.
Itu namanya keterlaluan dan itu berada di luar batas.
Dan Papi sudah putuskan.
Papi akan kirim kamu ke sekolah asrama di Bogor.
Papi gak bisa mutusin kayak gitu aja.
Aku gak mau sekolah asrama.
Dan aku juga gak mau ninggalin rumah ini.
Kamu tidak bisa menolak.
Karena ini bukan pilihan.
Tapi ini keputusan papi untuk masa depan kamu dan untuk kebaikan kamu.
Kalau kamu menolak, boleh.
Tapi kamu angkat kaki dari rumah ini.
Dan satu hal lagi.
Papi tidak akan pernah menganggap kamu sebagai anak papi.
Boy cuma mau ngasih tahu, Bi. Kalau
Misalnya mama dan papa nanyain.
Boy, bilang aja Boy gak pulang hari ini.
Eh, nah si Aden teh pulang kunaon?
Mau nemenin.
Yang lagi di rumah sakit, Bi.
Tapi si Adennya udah makan belum?
Jangan sampai lupa makannya.
Ntar malah Aden yang sakit.
Udah kok, Bi, udah makan.
Ya udah atuh kalau begitu.
Jangan lupa sholat.
Iya, Bi, Bibi tenang aja.
Kalau bisa bibi jangan tidur malam malam ya.
Ya udah, Bi.
Pindah ke asal.
Ke asrama, Re?
Ya, kita bakal jarang ketemu dong.
Gue juga sedih pisah sama kalian.
Dan yang lebih gue khawatirin banget.
Kalau gue udah gak ada di rumah.
Buat ngendaliin bokap gue.
Dan usaha dia buat nyingkirin bokap gue.
Itu pasti akan lebih gampang.
Dia bisa nguasain rumah.
Apa yang harus gue lakuin buat mencegah ini semua?
Mending lo pura-pura jadi anak yang baik.
Jadi anak yang nurut.
Bokap gue suruh gue jauhin Boy.
Ya udah lo turutin aja.
Enggak, gue bercanda kok, Rey.
Kenapa sih kita bantuin Mondi buat mukulin Haikal?
Kan dia bukan geng kita lagi.
Gue sengaja, bro.
Buat ngancurin geng warrior.
Lu pada tahu sendiri kan?
Kalau Mondi itu punya akses ke geng Warrior.
Iya.
Sekarang Mondi udah gak kayak dulu.
Sekarang dia jadi cemen, men.
Kita harus balikin jiwa serigala yang ada di Mondi.
Semenjak dia kenal cewek.
Mentalnya jadi tempe.
Memang Mondi harus balik lagi sama kita.
Dengan rencana gue yang ini.
Kita bisa bikin Mondi lebih beringas lagi.
Lebih dari Mondi yang kita kenal sebelumnya.
Cari nomor teleponnya sekolahnya Boy.
Eh, lu mau ngapain sih?
Udah lu liat aja ntar sendiri.
Maaf, Pak.
Kayaknya rumusnya salah deh, Pak.
Saya cuma pengen ngetes kamu aja, Boy.
Dipanggil Pak Kepala Sekolah.
Ke ruangannya sekarang juga.
Ayo ikut saya ke kantor kepala sekolah sekarang.
Ya, sama-sama, Bu.
Sekarang kalian buka halaman 42.
Di situ ada soalnya.
Terus kalian kerjain dulu ya.
Apa benar Haikal di rumah sakit?
Benar karena dipukuli sama geng musuh kalian?
Jawab aja, benar atau tidak?
Jadi benar selama ini.
Kamu sama Ian dan Haikal.
Dan punya musuh.
Dan masih suka tawuran?
Bukan geng motor.
Tapi lebih tepatnya lagi komunitas motor.
sebenarnya itu sudah
tidak punya masalah lagi
kita harus selalu menghindar